Selain Gubernur Papua Lukas NMB, satu lagi adalah RL dari pihak swasta.
Baik Lukas NMB maupun RL dalam hal ini pihak swasta ditetapkan sebagai tersangka dalam perkara dugaan gratifikasi proyek infrastruktur di Provinsi Papua.
Dan ini kita lihat bersama kedatangan dari Gubernur Papua Lukas Enembe di gedung KPK Jakarta setelah menjalani perawatan kemarin di RSPAD Gatot Subroto.
Tampak tim dari KPK menyiapkan kursi roda karena memang menurut dokter dari RSPAD kondisi kesehatan Lukas NMB kemarin.
Kurang baik. Lukas NMB sempat menjalani pemeriksaan jantung, pemeriksaan fisik dan EKG serta tanda vital.
Pendapat dokter mengatakan bahwa tersangka Lukas NMB perlu melakukan perawatan.
Dan Anda bisa lihat ini di layar kaca bahwa Gubernur Papua dua periode Lukas NMB.
Duduk di kursi roda dan mengenakan rompi kuning dengan tangan diborgol dan akan langsung menjalani pemeriksaan perdana sebagai tersangka dalam kasus dugaan gratifikasi pembangunan infrastruktur di Provinsi Papua.
Kami belum bisa memastikan apakah Lukas NMB sudah didampingi oleh tim kuasa hukumnya karena memang belum ada keterangan resmi dari pihak penyidik KPK.
KPK.